Jemaah Tarekat Naksabandiah di Kecamatan Pauh Senin malam sudah mulai mendatangi Surau Baru Pauh 9, Kecamatan Pauh, Padang, Sumatera Barat.
Untuk melaksanakan sholat tarawih pertama dan akan mulai berpuasa pada hari ini, Selasa 21 Maret.
Setiap tahun jemaah Tarekat Naksabandiah memang melaksanakan ibadah sholat tarawih dan berpuasa lebih awal dari ketetapan pemerintah.
Ajaran tarekat ini menghitung satu Ramadan berdasarkan metode hisab rukyat dalil ijma qiyas yang perhitungannya terus dilakukan turun-temurun.
Tabik e, jam berapa hilang e. Aliran tarekat Naksabandiah memiliki ribuan pengikut yang tersebar di 11 kecamatan Kota Padang dan beberapa kabupaten di Sumatera Barat. Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.